Dan kita ke informasi berikutnya, pendaftaran siswa baru SMA dan SMK secara online.
Masih mengalami masalah di beberapa daerah.
Ya, namun pendaftaran online di Surabaya ini masih berjalan dengan baik.
Senin kemarin, ratusan wali murid dari Jakarta ataupun luar DKI.
Antre di Dinas Pendidikan DKI Jakarta sejak pagi.
Mereka hendak menyelesaikan persoalan kependudukan.
Dan kesalahan pengisian data yang menghambat proses pendaftaran anak mereka.
Ke SMA ataupun SMK tujuan.
Sejak mengalami gagal sistem pada Kamis pekan lalu.
Para wali murid harus mengulang tahapan prapendaftaran.
Dinas Pendidikan DKI telah bekerja sama dengan Dinas Kependudukan.
Dan catatan sipil untuk menyelesaikan masalah ini.
Masalah pendaftaran murid baru atau PPDB online juga dialami orang tua.
Dan calon siswa di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Sejak Senin pagi, para calon siswa sudah memenuhi
Halaman SMA Negeri 2 Banjarmasin untuk melakukan pendaftaran manual.
Setelah pendaftaran online tidak bisa dilakukan.
Awalnya pihak sekolah memilih menunggu perbaikan server pendaftaran online.
Ternyata hingga pukul 12 waktu setempat,
Situs pendaftaran online masih belum bisa dibuka.
Akhirnya pihak sekolah terpaksa memberikan formulir pendaftaran manual.
Kepada calon siswa yang sudah mengantre.
100% berbasis online.
Data nilai siswa pendaftar sudah terintegrasi secara online.
Dalam sistem pendaftaran.
Sejauh ini pendaftaran online di Surabaya dapat diakses secara baik.
Di rumah, kantor, dan telepon genggam.